Kasep akhirnya sadar.
Nek, di mana aku?
Tadi nenek menemukan kamu tergeletak di hutan.
Astagfirullahaladzim, apa yang terjadi?
Kenapa tubuhku tidak bisa digerak?
Puluhan tahun aku mencarimu.
Akhirnya kita bertemu.
Aku berhasil membangkitkanmu.
Ini ayahandaku.
Putramu, Rangga.
Rangga.
Buana. Ayo.
Sekarang kita sudah berkumpul.
Kita harus menyatukan kekuatan kita.
Kita harus merebut tahta Pajajaran.
Anak buah Kilurah dari sana.
Berarti teh di sana teh.
Gusti Ratu teh disekap di sana.
Kalau gitu teh.
Saya harus ke sana.
Mereka adalah korban sama seperti aku.
Mereka akan dijadikan istri simpanan oleh Kilurah.
Dan juga dipaksa menari untuk melayani tamu-tamunya Kilurah.
Dasar bandot tua, memang bandot.
Nggak boleh melihat ada yang mengkilap.
Langsung saja teh diangkut, disekap.
Alah alah batingnya.

kalian semua ayo ini saja deh teman teman saya yang mau berkumpul dengan anda
Saatnya kalian bisa lari bersama kami.
saatnya kalian bisa lari bersama kami
Nyai sama Kakang aja yang pergi dari sini.
Kami takut sama Kilurah.
Bahkan Ki Lurah mau mengancam kami.
Bagaimana ya, Paman?
Apa yang harus kita lakukan untuk mereka?
Bating, bating. Sok atuh.
Memangnya teh kalian tidak kangen dengan saudara-saudara kalian di rumah?
Kasihan mereka kan.
Mereka teh memikirkan kalian.
Tentang keberadaan kalian.
tentang keberadaan kalian
Justru kami kasihan sama mereka.
Makanya kami tetap berada di sini.
Kilura juga mengancam.
Akan membunuh keluarga kami.
Nyai, persoalannya teh mereka tidak mau kabur dari sini.
Sok atuh kita menyelamatkan diri.
Aku sebenarnya ingin kalian bebas dari sini.
Tapi kalian masih tetap memilih di sini.
Aku harus tetap pergi.
Semoga kalian baik-baik saja di sini.
Terima kasih, Nyai.
Aku pamit dulu.
terima kasih nyanyi
Saya sebenarnya ngeliat wajah kamu.
Jangan coba-coba teh melawan sama perempuan.
Lawan saya laki-laki sejati ye.
Sok, ha.
apa yang terjadi

Euleuh euleuh, si Kasep akhirnya sadar.
Nek, di mana aku?
Tadi nenek menemukan kamu tergeletak di hutan.
Astagfirullahaladzim, apa yang terjadi?
Kenapa tubuhku tidak bisa digerak?
Tubuhku tidak bisa digerak.
Kamu harus tetap semangat.
Jangan putus.
Asa.
Baiknya Gusti Ratu meninggalkan tempat ini.
Tempat ini teh teramat bahaya buat Gusti Ratu.
Urusannya teh berabe.
Kalau kita sampai kesusul dengan mereka.
Sok ayo Gusti Ratu tinggalkan tempat ini.
Aku tidak bisa melupakan perempuan-perempuan tadi.
Iya.
Aku terus saja memikirkan.
Menyingkirkan mereka. Punten Gusti Ratu, kalau memang Gusti Ratu tidak